Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Ngapain sih kamu ke sini? Bukannya aku itu orang yang udah berusaha untuk membunuh kamu. Lu marah ya? Gue minta maaf deh. Udahlah, Rama, kamu gak usah baik-baikin aku.
Ngepel, nggak bisa ngurus rumah.
Eh, dengerin. Nih, kerja lo. Ini buat apa?
Ya ini pel, ini embernya buat ngepel lah.
Pokoknya gue mau lo ngepel seluruh.
Dan gue sekarang mau pergi sebentar.
Kalau gue balik, gue mau semuanya udah bersih.
Kalau nggak bersih?
Mendingan lo gak usah tinggal di sini deh.
Ngapain sih di situ?
Pakai nanya lagi kenapa?
Ini tuh pasti gara-gara lo nih.
Lo mau ngepel apa mau banjirin sasana kita sih?

Lu tadi hampir ngebunuh gua tau.
Ini badan gue sakit semua sekarang.
Kenapa sih kalian masih marah aja?
tapi ya udah kalau kalian mau ngemaafin juga nggak apa apa nggak peduli
Ratu, lu mau ke mana?
Mana?
Ngapain sih kamu ke sini?
Bukannya aku itu orang yang udah berusaha untuk membunuh kamu.
Udahlah, Rama.
Kamu gak usah baik-baikin aku.
Aku tuh memang gak berguna jadi orang.
Nggak ada gunanya juga kamu tinggal sama aku.
Enggak, tunggu dulu.
Lo tuh sangat berarti di hidup gue.
Jadi lu jangan bicara kalau lu tuh nggak berguna. Itu sama sekali salah. Ya. Soal yang tadi, gue
Kalau kamu tetap membela laki-laki itu, lebih baik kamu akan.
Kaki dari rumah Papa. Ya Tuhan, ngomong apa aku ini? Ratu kan tidak ada di sini. Bawa lagi ke belakang. Bawa lagi ke belakang. Iya, Tuan. Dengarkan saya ya. Mulai hari ini kamu
Tidak boleh lagi masak ini. Kecuali kalau Ratu
Tetap menjadi ratu di hati gue. Dengar, Bu. Batas waktu pembayaran utang
Beserta bunganya.
Bisa bayar, lu tanggung sendiri akibatnya. Ingat itu, Bu. Ya, Om.

Masak. Baja pasti surprise banget nih. Selamat siang, Pak.
Mr. Robert sudah datang.
Dan sekarang sedang menunggu di ruang tamu VIP.
Ya, saya segera ke sana.
Siapa sih ganggu aja?
Ratu, cepat kamu ke rumah sakit sekarang, Ra.
Apa kamu kena serangan jantung, Ra?
Cepet ya, Ra.